Sebuah angkot terparkir di halaman IGD Rumah Sakit SK Lereng Kupang Selasa siang. Di dalamnya,
Ada seorang ibu muda yang tengah berjuang untuk melahirkan. Magdalena Unu, warga Kelurahan Osapa
Ini terpaksa melahirkan di dalam angkot. Sekalipun angkot telah masuk ke halaman rumah sakit, ia tak
Sanggup lagi untuk masuk ke ruang persalinan. Proses melahirkan pun akhirnya dilakukan di dalam angkot.
Dibantu oleh petugas medis RSS Kaleri. Tak lama, seorang bayi laki-laki dengan berat 2,5 kg.
Melahir. Usai proses melahirkan, sang ibu dan bayinya langsung dilarikan ke dalam ruang perawatan.
Pasca melahirkan, kondisi ibu serta bayi dalam keadaan stabil. Kristongai, Kupang, Nusa Tenggara Timur.